Akhirnya mereka memiliki Apaan sih, Kak? Ma, ini, Ma. Ma, kita ngapain?
Di sini? Kamu mau kami tes dan hasil.
Membongkar semuanya. Tes apaan? Darah kamu akan kami ambil.
Kita akan tes DNA karena kami yakin sekali kalau
Aku ini anaknya papa. Dan aku juga yakin kalau mama aku nggak pernah berhubungan.
Laki-laki lain. Oke, kalau memang kamu yakin, harus.
Kamu berani dong dites. Ya kecuali kalau kamu takut ya. Aku nggak takut, Mah. Karena aku yakin.
Mas. Maafkan aku, Tari. Aku terpaksa menghalangi kamu. Biarkan Iksan punya kesempatan lebih.
Lama bersama Zahira. Maafkan aku, Utari. Aku hanya ingin menebus dosaku.
Aku ingin Iksan lebih lama bersama anak kandungnya, Sahira. Kamu mau ke mana?
Saya mau ketemu sama Amira sekarang. Sekarang saya sudah setuju, Mas. Saya sudah setuju untuk
Membongkar makamnya Mas Iksan. Saya nggak tahan seperti ini terus, Mas. Saya nggak tahan. Dan saya harus pastiin.
Apakah Mas Iksan itu benar-benar masih hidup atau enggak.
Dan saya nggak mau melihat orang itu tuh sebagai Mas Iksan kalau memang benar-benar Mas Iksan sudah meninggal.
Kalau memang orang itu benar-benar Mas Iksan, saya nggak akan membiarkan dia pergi dan lupain kita.
Begitu aja, Mas. Utari, jangan. Jangan. Utari, jangan. Jangan. Enggak, Mas. Utari, tunggu. Utari. Tunggu, Utari, Utari. Mbak.
Oh, Amira. Tadi sih terakhir saya lihat di
Zahira. Terus tiba-tiba Mbak Mesya datang bawa pergi Mbak Zahira. Dengar-dengar sih ngomongin tentang
Rumah sakit gitu. Terus Amira langsung nyusulin gitu. Makasih ya. Iya, sama-sama. Rumah sakit? Ngapain Mesya paksa Zahira ke rumah sakit? Perasaanku nggak enak nih. Aku harus susul ke sana.
Aku takut ada apa-apa dengan Zahira.
Mesya itu pasti punya rencana.
Utari, biar aku susul dia ke rumah sakit.
Tapi kan saya mau ketemu dengan Amira juga, Mas.
Saya khawatir sama dia.
Aku nggak bisa biarkan dia ikut.
Semuanya bisa runyam kalau dia ikut.
Aku harus bisa pergi sendiri.
Kamu itu kenapa selalu musingin Amira?
Dia itu selalu bikin kamu susah.
Sekarang Amira akrab sama Zahira.
Bukannya kamu nggak suka.
Kalau Amira itu dekat dengan keluarga Prabu?
Kamu tunggu saja di sini.
Kalau kamu ikut nanti kamu emosi.
Biar aku bawa Amira dengan tenang.
kamu sekarang tunggu di sini
120/90 ya, Sus.
Kenapa aku harus cemas kayak gini sih?
Harusnya aku tenang.
Dan dengan
Ini Mama Malena dan Kak Mesya akan lihat sendiri buktinya.
Mungkin mereka akan berhenti mengganggu aku setelah itu.
Kenapa dia harus dites?
Apa yang mereka cari?
Ini pasti ulah ibu tirinya.
Mana dia? Dia harus pulang.
Om, Om tenang aja.
Zahira lagi di dalam kok, lagi dites.
Tes ini harus
tes ini harus dikutuk
Ini akan berakibat buruk buat dirimu.
Kamu suruh keluar.
Om ini kenapa sih, Om?
Tes ini cuma pengen buktiin Pak Prabu tuh ayah kandung Zahira atau bukan.
Kamu itu nggak tahu apa-apa.
Bagaimana kalau hasil tesnya itu nggak sesuai?
Kamu jangan bodoh.
Om ini kenapa sih?
Zahira aja yakin kalau dia itu anak kandung Pak Prabu.
Jadi ngapain harus takut?
Hasil tes itu gak akan pernah sama.
Karena Zahira bukan.
Ini.
Ini maksudnya apa sih, Om?
Kalau Zahira bukan anak Pak Prabu.
Terus dia anak siapa?
Tuh kan bener apa kata Mama.
Ayo Om Wisnu jelasin ke Mira kenapa?
Itu maksudnya apa?
Aku.
itu maksudnya apa
Dong, Om.
Heh, orang pincang.
Jawab pertanyaan saya.
Zahira itu bukan anaknya Prabu.
Berarti Zahira itu benar-benar anaknya Iksan.
Saya rasa kamu juga tahu.
Selama pernikahan Aini dengan Prabu.
Dia sudah selingkuh dengan Iksan.
Dan akhirnya mereka memiliki anak, yaitu Zahira.
Kenapa wanita ini jadi malah curiga?
Kalau Aini selingkuh sama Iksan.
Yang aku maksud bukan begitu.
Aini sama sekali nggak selingkuh sama Iksan.
Tapi memang Zahira itu bukan anak Prabu.
Karena aku memang telah menukarkannya dengan anak Iksan.
Benar kan begitu?
Ayo jawab, Pak. Udah jawab aja lah.
Tante tolong ya, Tante.
Jangan fitnah ayah saya seperti itu.
Zahira itu anak kandung Pak Prabu.
Hasil tesnya sebentar lagi keluar kok.
Karena ayah saya nggak mungkin melakukan perbuatan haram kayak gitu.
Lo juga belum lihat kan hasil tesnya si Zahira?
Dari mana lo bisa bilang kalau si Zahira itu bukan anak haramnya bapak lo?
Dan sekarang kamu tanya aja sama bapak pincang ini.
Dia juga tahu kok kalau Zahira itu emang anak haram bapak.
Ayo Om cepet bilang sama mereka kalau tadi Om tuh cuma salah ngomong.
Wisnu kok diem aja sih, Om?